Dan tamu undangan yang berbahagia.
Senang sekali sore hari ini saya bisa menginjakkan kaki saya di Mesuji.
Saya dulu bayang-bayangin Mesuji itu di mana.
Tapi tadi Pak Bupati sudah cerita banyak, sudah cerita banyak.
Ini di sini yang hadir ada petani?
Yang nanam padi ada, mana yang nanam padi?
Tunjuk jari coba yang nanam padi.
Nama saya Jumadi, pengurus kelompok Tani Sri Mukti, RT 05, Desa Wonosari, Kecamatan Mesuji Timur, Kabupaten Mesuji.
Tadi siapa? Pak Jumadi.
Di mana tadi desanya?
Di Wonosari, Pak.
Wonosari sebelah mana ya?
Sebelah sini itu mana?
Jauh dari sini berapa kilo?
Enggak jauh, Pak, berapa langkah aja.
Berapa langkah gimana sih?
Masa hanya berapa langkah?
Mana, di sebelah mana itu?
Ya udah, sekarang saya mau bertanya.
Nanam padi, benar. Berapa luas sawahnya?
Tanah 2 hektar, lahan 2 hektar itu gede banget loh.
Satu hektar bisa berapa ton?
Kurang lebih 7 ton, Pak.
7 ton, benar 7 ton bisa.
Banyak banget kalau bisa 7 ton.
7 ton bisa?
Berarti tanahnya subur banget dong.
Ya.
Penyen pupuk mboten?
Ada, Pak.
Pupuk, bisa menghasilkan 7 ton itu dipupuk.
Terus selain dipupuk diapain?
Dirawat itu diapain?
Watun diobat.
Terus setelah itu gede, panen.
Kelihatannya kok ragu gitu loh.
Ini petani bener enggak sih?

Kalau grogi agak dekat sini biar nggak grogi.
Sekarang dapat 7 ton.
Pas panen dapat 7 ton.
Setelah itu diapain?
Setelah panen 1 hektar.
Berarti 2 hektar dapat berapa?
Jual atau disimpan atau diapakan.
Untuk kebutuhan sehari-hari ya untuk disimpan, untuk dijual, Pak.
Ya, sekarang untuk kebutuhan sehari-hari berapa ton?
Atau berapa kilo kok berapa?
Ton. Ya kalau kebutuhan sehari-hari ya bisa 1 kilo.
Yang disimpan berapa ton?
Sekitar 1 tahun lebih, Pak.
Satu ton lebih berarti sisanya yang 13 ton dijual.
Jualnya saat panen atau saat jadi beras?
Ini pengaman yang kemarin enggak apa-apa.
Saat panen, Pak.
Saat panen jual gabah.
Gabah 1 kilo berapa dijualnya?
Panjenengan ini petani mboten sih, Mas?
Lah ditanya masa enggak? Mboten.
Harusnya hafal di luar kepala dong.
Kalau saya gitu tanya mungkin agak beda-beda di setiap tempat beda-beda.
Berapa? Gabah kalau habis dipanen itu dijual berapa jatuhnya?
Per kilo? Per kilo 3.500 kemarin, Pak. 3.500.
Nah, ini.
3.500. Kalau
Beras itu berapa sekarang?
Beras berapa dijual sekarang di sini?
Ini Pak Mas Jumadi bilang 11.000, di sana 10.000, oke.
Ambil saja yang 10.000 coba.
Kita jual gabah Rp3.500, jual beras bisa Rp10.000.
Nah, itu kalau.
Kalau gabah itu dijadikan beras kemudian dijual.
Untungnya jelas lebih besar kalau dijual beras.
Apalagi sudah dikemas.
Jualnya ke pasar lebih anu lagi.
Ini kenapa ini diperbaiki dan dibangun itu arahnya ke sana.
Yang kedua saya minta juga para petani ini berkonsolidasi.
Dalam kelompok-kelompok yang besar.
Sehingga memiliki skala yang besar.
Jangan bergerak sendiri-sendiri, akan sulit.
Dalam organisasi besar sehingga bisa berproduksi dalam skala besar.
Itulah nanti petani ini akan bisa bersaing.
kita harus berusaha
Kalau enggak, semuanya bergerak sendiri-sendiri.
Enggak akan percaya saya.
Apalagi jualnya dalam bentuk gabah.
Punya saran enggak untuk pemerintah?
Apa? Daerah sisi timur ini diberikan irigasi, Pak.
Irigasi itu apa?
Pengairan, apa maksudnya apa pengairan?
Biar petani itu bisa mengatur air, Pak.
Istilahnya kalau ada airnya itu kan bisa bagus padinya.
Penyian panen berapa kali sih setahun?
Oh ini. Dua kalinya gagal yang satu kali, Pak.
Yang satu kali kadang gagal.
Yang satu kali kadang gagal.
Sehingga dibutuhkan air.
Airnya dari mana didapat?
Nah ya kalau tadi Pak Jumadi minta dibuatkan irigasi.
Sekarang dibuatkan irigasi.
Kalau airnya nggak ada, ngambilnya dari mana?
Cukup sungai itu untuk mengairi ini.
Ini di sini ada Pak Menteri PU.
Pak Menteri, berdiri Pak Menteri biar kenal semuanya.
Nah, Pak Menteri PU nanti biar dikirim tim ke sini.
Kalau memang diperlukan irigasi,
Saya perintahkan sore hari ini untuk dikerjakan di Mesuji.
Ingat-ingat yang usul Mas Jumadi.
Saya hanya memutuskan.
Kalian keliru, jangan nanti.

Sudah disampaikan karena panennya.
Memang hanya bisa sekali karena kekurangan air, sehingga tadi kan ada permintaan untuk dibuatkan irigasi.
Tadi sudah saya perintah Menteri PU untuk dibuatin irigasi, agar produksinya meningkat.
Ya, ya. Pak, ada peningkatan harga gabah nggak?
Tapi yang paling penting, ya tadi saya sampaikan kan kalau rice mill unit ini berjalan,
Petani tidak atau jangan menjual gabah, tetapi menjualnya beras.
Pak, sistem Pak, sistem rice mill ini akan dilakukan di mana saja sih? Ya.
Kita akan lihat dulu model bisnis ini udah benar atau enggak benar.
Masih kekurangan atau enggak ada yang perlu diperbaiki atau tidak.
Model bisnis itu di setiap tempat bisa mungkin bisa cocok, bisa tidak cocok.
Oleh sebab itu model bisnis ini akan kita lihat.
Ini bagus tadi. Ya, ini bagus karena apa?
Tadi Pak Bupati menyampaikan, kalau harganya tinggi silahkan mekanisme.
Pasar, pasar yang beli.
Tapi pas harga jatuh, dibeli oleh Pemda dan mungkin juga dibeli oleh Bulog.
Mekanisme seperti ini yang memang harus dilakukan.
Apakah ini juga akan meningkatkan produktivitas beras kita?
Untuk secara nasional karena kan akan diperbaiki di sistemnya di berbagai daerah.
Ini kan di setiap daerah beda-beda.
Seperti di sini, mungkin urusannya urusan yang berkaitan dengan tadi air.
Dengan irigasi yang diperbaiki irigasinya agar tidak hanya setahun panen sekali.
Tapi bisa 3 kali atau minim 2 kali.
Di daerah lain mungkin beda lagi problemnya, macam-macam, beda-beda.